Permisi, Pak Surya, Pak Randy.
Ada Bu Zara dan pengacaranya ingin bertemu dengan Pak Al.
Dan mereka sedang menunggu di lobi.
Aduh, Bapak capek lari-lari terus.
Udah ganti baju, siap istirahat deh ya.
Mau tau gak? Just mau cerita nih.
Tiap hari ya, Encus itu selalu beresin kamarnya Rena.
Ya peduli renanya ada atau nggak ada.
Yang penting Ncus beresin kamarnya biar rapi.
Jadi pas Rena pulang kamarnya nggak berantakan.
Terus lihat ya tuh, tuh, tuh semuanya tuh di seluruh sudut ruangan kamar Rena.
Itu gak ada debu sedikit pun.
Soalnya Ncus setiap hari itu sedot sedot debu debunya tuh.
Oh, yang ngebersihin kamar itu cuma Sus Mirna doang ya.
Iya. Sus Mirna doang yang ngebersihin kamarnya ya.
Jadi ya, jadi tuh kamar Rena bakalan bersih karena Ancus Mirna ngebersihinnya dibantuin sama Miss Kiki.
Tuh yang benar.
Sembarangan pakai nggak diakuin lagi Kiki kalau tiap hari juga ikutan bersih.
Makasih ya, Sus. Aku senang banget dengernya.
Tuh, lihat bonekanya.
Bonekanya, waduh, aduh, aduh. Bonekanya dusel-dusel kayak gitu.
Ih, kayaknya bonekanya kangen deh sama kakak Reina.
Boneka aja kangen sama Kakak Rena.
Gimana kita berdua?

Aku seneng banget.
Pokoknya gak ada tempat yang lebih.
Nyaman dari tempat ini.
Semoga kondisi kakak Reina.
Makin cepat pulih.
Biar kita bisa lari-larian kayak dulu lagi.
Semangat ya sembuhnya ya sayang ya.
Terus nanti kita berdoa.
Juga supaya adik Askara.
Bisa jalan lagi.
Ke rumah ini.
Dan tadi ketemu.
Sampai Tante Michi datang juga.
Aku juga sedih.
Karena gak mungkin ketemu.
Sekarang waktunya kita istirahat yuk.
Diselimutin dong bonekanya dong, Sus.
Yaudah kalau gitu Ncus sama Miss Kiki.
Keluar dulu, pokoknya kita nggak ke mana-mana kok.
Ya kan satu jamnya bonus.
Kita keluar dulu ya, Bu.
Ya, thank you loh udah jagain Rena.
Iya, Ibu, sama-sama.
Mama senang melihat kamu kembali, Rena.
Tapi juga dalam hati Oma sangat sedih melihat kondisi kamu.
Oma gak sanggup rasanya melihat kamu seperti ini.
Kalau saja sakitnya boleh ditukar.
Rasanya Oma rela menanggung penyakit kamu ini.
Asalkan kamu bisa kembali pulih seperti sedia kala.
Oma bangga memiliki cucu yang kuat seperti kamu.
Hanya orang-orang yang kuat yang diberikan cobaan yang berat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kamu, Papa Al adalah orang-orang kuat yang pernah Mama miliki.
Semoga Allah selalu menjaga keluarga kita.
Dan semoga ujian-ujian ini menjadi perekat hubungan kekeluargaan kita semua.
Dan menambah rasa cinta dan sayang di antara kita semua.
Pak Nino masih berusaha untuk mengambil hak asuh Reina atas Pak Al.
Dalam kondisi Rena yang seperti ini.
Ya, katanya orang yang pertama menemukan Rena itu adalah Zara.
Tapi sayangnya Zahra malah membawa Rena ke rumahnya Pak Nino.
Bukannya menyerahkan Rena ke Pak Al.
Dan mungkin kalau kita nggak sengaja bertemu dengan mereka di rumah sakit.
Sepertinya Pak Nino sampai sekarang gak bakal ngasih tahu tentang Rena ke Pak Al.
aku kasian sama rena
Aku kasian sama Rena.
Kenapa Nino nggak ngambil hak asuhnya itu pada saat Rena sembuh gitu loh, Ren?
Sekarang kan bagaimana caranya kita semua ini fokus supaya Rena itu bisa sembuh.
Itu tujuan utamanya kan?
Ya, ya itu dia.
Itu yang membuat saya nggak habis pikir sama Pak Nino.
Aku benar-benar prihatin sama Rena, Ren.
Kasian banget loh dia harus terjebak dalam situasi seperti ini.
Dan saya kasihan sama Pak Al sebetulnya.
Banyak banget cobaan yang menimpa beliau.
Ditinggal oleh Bu Andin.
Dan Rena sempat menghilang.
Tapi alhamdulillah sekarang sudah kembali berkumpul lagi.
Sampai sekarang belum ditemukan.
Tapi aku berkali-kali bilang aku tuh selalu.
Dia masih bisa loh tegar dalam kondisi seperti ini.
Dan tetap berpikir jernih.
Iya, betul, Mbak.
Saya juga kagum sama Pak Al.
Di tengah cobaan yang begitu banyak.
Yang menimpa beliau.
Beliau tetap tegar menghadapinya.
Belum tentu sih aku bisa sekuat Al, Ren.
Dalam rumah tangga aku juga aku lagi dikasih ujian yang sangat berat menurut aku.
Aku harus mendampingi.
Ada di samping aku.
Selalu ada loh, Ren.
Dan itu selalu bikin aku takut.
Ujian aku ini memang.
Memang gak seberat Al sih.
Dengan kondisi Bro Angga.
Dan saya selalu mendoakan Bro Angga.
Bagaimana caranya untuk menghadapi itu semua.
Dengan cara kita sendiri.
Itu kan aku udah masakin kamu lauk.
Nanti sorean dikit.
Jangan lupa kamu panasin ya.
Sama itu nasi juga.
Nanti dicabut kabelnya biar nggak kering.
Terus bajunya Abizar.
Lagi aku jemur.
jangan terlalu sore
Nanti dingin.
Nih sama ini nih susunya.
Susunya itu kamu masukin 3 takaran.
Kamu kasih air panasnya sedikit aja.
Terus tambahin air biasa.
Jangan terlalu panas.
Jangan terlalu dingin.
Ulang lagi, ulang lagi. Aduh Mas, aku jadi takut deh ninggalin Abiza.
Iya, catat aja deh.
Ntar salah-salah ngasih aku lagi yang salah.
Kenceng banget isinya ini. 100 mili.
Tes dulu di tangan.
Udah sini.
Jadi ibu rumah tangga.
SOP-nya ribet juga ya ternyata.
Ya makanya kamu tuh jangan ngeremehin.
Susah kan? Ribet kan?
Iya Mas, kamu bengkelnya beneran lagi direnovasi nggak sih, Mas?
Kok lama banget sih?
Itu juga aku tanya teman-teman.
Katanya mereka lagi cari.
Kerjaan lain gitu di luaran.
Jadi aku curiga deh mereka itu.
Sebenarnya tahu juga sebenarnya.
Kalau bos aku itu nggak mau kasih pesangon.
Kamu kangen gak?
mama mau dengerin
Udah, kamu tenang aja ya.
Ada aku yang jagain.
Kamu kerja yang tenang.
Nih, kerja yang tenang.
Apalagi mikirin papanya.
udah mas ya

Mas ya.
Ya, karena gue lagi gak ada kerjaan aja.
Gak bakal gue betah ngurusin rumah.
Saya sudah mengumpulkan bukti-bukti.
Yang memberatkan Aldebaran, Pak.
Silakan Bapak periksa.
Ini yang kemarin.
Masukin beberapa bukti yang.
Sudah saya sebutkan.
Datang berapa kali.
Rena harus kabur dari rumah.
Terus Rena tidak dalam pengawasan.
Semuanya tolong dimasukkan.
Mudah mudahan bukti ini bisa jadi.
Penguat kita di pengadilan.
Dari Pak Aldebaran.
Sekali lagi terima kasih banyak.
Buat bantuannya.
Kok cuma berdua aja?
Pagi-pagi udah berangkat ke kantor.
Padahal Kiki udah masakin.
Makanan kesukaannya Mas Al.
Masa malah berangkat duluan, Bu?
Iya, itu ya nasi goreng Aldebaran.
Ya. Udah gak apa-apa.
Nanti kan bisa disimpan.
Enak aja kalau disimpan ya. Nunggu.
Udah nanti Kiki masakin lagi aja, Bu.
Ini Ibu tinggal habisin.
Kan udah lama.
kalau mau dibuatin ibu pakai
Ibu maaf ya Bu, saya di sini.
Ibu telur, Ibu.
Buatan Miss Kiki.
Sejak Rena kecil, mereka selalu bersama.
Wajar kalau Mirna sampai sesayang itu.
Makasih ya, Mir.
Ya Allah, semua semangat sekali.
Menyambut kepulangan aku.
Terima kasih ya Allah.
Ingat Askara ya.
Sekarang perasaannya udah lega.
Soalnya kan Rena udah di rumah ini, udah pulang.
Sedangkan Askara, Kiki nggak tahu Askara sekarang keberadaannya di mana, Bu.
Saya juga masih tetap nggak bisa tidur setiap malam.
Dan saya yakin Mirna juga kepikiran Askara ya.
Walaupun Rena sudah kembali.
Yaudah, kita cuma bisa berdoa.
Semoga Askara segera ditemukan.
Kita usaha sudah maksimal.
Pencarian udah maksimal.
Kita serahkan pada Allah.
Aku sudah ketemu Ade Askara, Oma.
Alhamdulillah Ade Askara sehat.
Dia bersama bibi yang baik banget.
Dan sayang sama adek.
By the way, saya kan nanti untuk acara pengajian.
Saya udah undang sekitar 40 anak panti asuhan, teman-teman Rena ya.
Terus juga tetangga kanan kiri.
Jadi total tuh ada sekitar 150-an orang deh ya.
Nanti saya minta kamu berdua untuk siapin konsumsi.
Terus tolong pesen yang enak makanannya.
Terus treat mereka dengan baik ya.
Karena doa doa mereka kan semoga bisa membantu.
Ya, sembuhan Rena dan juga Askara segera ditemukan.
Urusin semuanya.
Ibu mau nasi?
Boleh, boleh, sedikit aja.
Jadi ya tugasnya Mbak Rati seperti ya umumnya ART.
Terus nyetrika, nyuci baju.
Dan orangnya nggak banyak kok.
Di sini saya cuma berdua.
Cuma berdua, Pak.
Istri saya baru meninggal.
Jadi saya cuma di sini berdua sama putri saya.
Maaf ya Pak, saya nggak tahu.
Ini kebetulan.
Ini putri saya.
Ini Mbak Rati yang akan kerja sama kita.
Semoga betah ya kerja di sini ya.
Terima kasih, Non.
Saya sudah punya anak juga.
Ajak aja ke sini kapan-kapan.
Iya, insya Allah.
Nanti kapan-kapan saya ajak ya.
Ini saya boleh minta nomor teleponnya ya?
Kalau ada perlu-perlu saya bisa telepon kamu.
Di sini aja langsung.
Alhamdulillah ya Allah.
Keluarga ini sangat ramah dan baik.
Kapan-kapan aku mau kenalin Mas Indra dan Abizar sama mereka.
Kalau Mbak Ratih mau istirahat dulu sebelum mulai kerja, silahkan.
Kamar yang tadi, yang sebelah.
Yang saya kasih tau tadi.
Ya, baik, Pak.
Yaudah kalau gitu saya masuk ke kamar dulu ya.
Kelihatannya baik ya pak orangnya.
Semoga dia betah ya Pak di sini.
Insya Allah, insya Allah.
Waalaikumsalam Pak Surya.
Pak Surya, maaf mengganggu.
Saya mau ini menanyakan.
Apa Pak Surya punya waktu luang?
Karena saya mau mengundang Pak Surya dan juga Elsa untuk datang ke syukuran kepulangan Reina.
Oh, insya Allah.
Insya Allah kami akan datang, Bu.
Acaranya mau kapan, Bu?
Acaranya besok, Pak.
Jadi saya minta tolong sekali Pak Surya dan Elsa meluangkan waktu ya, Pak.
Ya, insya Allah bisa, Bu.
Terima kasih, Pak.
Yaudah kalau gitu saya tunggu besok, Pak Surya.
Besok akan ada acara syukuran di Pondok Pelita.
Mau bikin selamatan atas kepulangan Rena.
Miris sih kalau lihat apa yang Nino lakuin sama Rena.
Kayaknya semenjak kenal Zara, Nino itu berubah banget.
Kayak berubah menjadi orang yang berbeda.
Halo, Assalamualaikum Ren.
Waalaikumsalam, Mbak Mici. Ada apa, Mbak?
Enggak, aku cuma pengen tanya sama kamu. Kenapa ya saya susah banget hubungin Al? Ke mana ya dia?
Iya, kebetulan Pak Al lagi ada keperluan mendadak, Pak, yang penting. Mungkin ada yang perlu disampaikan ke saya.
Oke, ya udah sama kamu aja lah ya saya sampainya.
Jadi saya tuh udah tanyain soal prosedur perawatan Rena sebenarnya.
Oh gitu, terus gimana, Mbak?
Ya sebenarnya simpel aja sih, nggak ada yang gimana-gimana. Sama aja kayak rumah sakit lain dan saya juga udah daftarin Rena.
Jadi kalau misalkan Al mau bawa Rena untuk perawatan kapan pun, Al tinggal bawa aja Rena ke sini.
Baik, Mbak. Ya, nanti saya akan sampaikan ke Pak Al. Saya kira Pak Al juga ingin secepatnya diproses.
Karena Pak Al ingin tahu tentang kondisi Rena secepatnya.
Supaya ya pengobatannya tidak terlambat.
Mbak, Mbak, tunggu Mbak. Ya, ada yang sekalian mau saya bicarakan ke Mbak.
Ya, Mbak udah tahu kalau nanti akan ada acara syukuran kembalinya Rena?
Oh iya, saya tahu. Tadi juga kebetulan Tante Rosa hubungin saya dan minta saya datang ke sana.
Insya Allah setelah praktek selesai saya langsung ke sana ya.
Ya, alhamdulillah kalau gitu. Ditunggu, Mbak.
Ya, terima kasih Ren. Assalamualaikum.
Halo Pak Surya, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kebetulan Pak, Pak Al lagi ada kepentingan yang mendadak. Ada yang perlu saya sampaikan ke Pak Al, Pak?
Baik, Pak, saya tunggu di kantor. Assalamualaikum, Pak.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
baik pak saya tunggu di kantor

Bizar, tangkap ya. Satu, dua, nih, situ tuh, situ. Kejar.
Bola, bola sini. Tenang, tenang, tenang.
Tenang. Nih, nih, nih, lagi nih. Satu, dua.
Nih, itu, ayo tendang sini, bawa sini, bawa sini.
Tenang, tenang, tenang, tenang. Gini, gini, gini.
Liatin papa nih. Wah, ya begitu jadi kiper. Nih, tenang nih, lihat papa ya. 1, 2, 3, tuh. Kejar, kejar, kejar.
Ya, tenang, tenang. Eh, bawa ke situ. Jangan, jangan ke sini. Satu, dua, tiga.
Kesempatan emas ini. Banyak banget ibu-ibu yang bawa anaknya main ke sini lagi. Dan rata-rata.
Nggak waspada sama barang bawaan mereka. Gua nggak mau nanti malah ada apa-apa. Gua harus.
Coba tahan diri buat nyuri nih. Demi Nina dan Abizar. Kasihan Nina, udah susah payah kerja sana sini.
Kita main bola lagi, main bola lagi. Papa tadi dibisikin.
Papa tadi dibisikin sama jin itu. Ya, ya, ya, ya, ya, ya, ya. Sini, tenang, tenang, tenang. Tenang, tenang.
Ini bener di sini tempat meetingnya. Coba kamu cek lagi.
Takutnya salah. Bener kok, tadi aku udah liat Sherlocknya. Di
hai ntar gak salah ya ini kamu meeting sama siapa sih
Sama klien. Klien udah lama kok, Pa. Kliennya Jessica. Tapi ini udah bener kok, Pa, tempatnya.
Semoga semuanya lancar ya. Papa pamit ya. Iya, Pak. Makasih ya, Pak.

Au.
udah kebukin aja
udah saya gak tau
Ya.
cepat lagi larinya
Aduh, ini gak bisa nih kalau gue ngejar.
Kayak gue harus ke tempat meeting.
Pasti udah ditungguin sama klien.
Saya minta maaf sebelumnya.
Pak Al ada kepentingan yang mendadak.
Saya ngerti Al banyak urusan kok, Ren.
Enggak, saya penasaran aja, Ren.
Tapi karena Al nggak ada, mungkin kamu tahu.
Bagaimana kalau Nino sampai melakukan tuntutan hukum?
Untuk soal itu.
Pak Al sudah siapkan tim pengacara.
Pak Nino serius untuk melanjutkannya ke jalur hukum, Pak.
Ya saya nggak capek-capek untuk ngingetin dia juga.
Tolong kasih tahu dia supaya selalu sabar, selalu tenang menghadapi ini semua.
Baik Pak, nanti akan saya sampaikan ke beliau.
Apa nggak sebaiknya ajak Nino ketemuan dulu lah.
Ajak ngobrol mereka berdua.
Keinginannya Nino untuk mengambil hak asuhnya Rena.
Ini kan masalah ego aja sebetulnya.
Ya kan masalah ego.
Coba dibicarakan baik-baik. Ini kan bukan apa-apa. Ini Rena loh.
Seorang anak kecil, korbannya pasti dia.
Jangan sampai nanti karena.
Ego satu orang yang sengsara Rena.
Maksud saya itu, jadi coba deh bilang sama Al.
Apakah masih memungkinkan untuk bicara sama Nino?
Bicarakan baik-baik dulu.
Ya, karena seperti yang saya bilang tadi, korbannya Rena.
Rena jadi sengsara.
Nanti akan saya coba sampaikan ke Pak Al.
Dan memang saya kira.
Pak Al juga sudah berpikiran seperti itu, Pak.
Untuk kebaikan Rena.
Saya nggak tahu apakah.
Pak Nino akan berpikiran hal yang sama.
Permisi, Pak Surya, Pak Randy.
Ada Bu Zara dan pengacaranya ingin bertemu dengan Pak Al.
Dan mereka sedang menunggu di lobi.
Papa capek lari-lari terus. Beh, iya aneh.
Dia panggil-panggil papa namanya.
Itu nenek-nenek diganti aja tuh pakai Roy.
Gak kenal kan?
Untung tadi dia nggak aneh-aneh.
Kita balik aja yuk.